Presiden Joko Widodo memandang perlu mengusulkan adanya jabatan Wakil Panglima TNI.
Hal ini dikarenakan luasnya cakupan tugas TNI demi menjaga pertahanan negara.
Presiden menyampaikan secara kelembagaan jabatan Wakil Panglima TNI sudah ada sejak lama.
Meskipun pernah sempat ditiadakan.
Saat ini keberadaan Wakil Panglima diperlukan mengingat luasnya cakupan wilayah, tugas pertahanan negara, dan juga pembinaan personil.
Jokowi mencontohkan beberapa institusi negara lain juga memiliki wakil untuk membantu tugas pucuk pimpinan tertinggi sebuah organisasi.
Kelembagaannya kan sudah ada, sudah ditandatangani, itu sudah usulan lama.
Tetapi untuk pengisian memang belum.
Bisa minggu depan, bisa bulan depan, bisa tahun depan.
Ini kan mengelola sebuah manajemen yang besar.
Berapa TNI kita yang tersebar dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Sementara itu, Ketua DPP PDI Perjuangan Ahmad Basarah mengatakan langkah Presiden.
Yang menambah posisi.
Posisi Wakil Panglima adalah bentuk dukungan kepada Polri.
Presiden dinilai memahami kebutuhan mengatasi ancaman yang terkait pertahanan negara dan juga misi kemanusiaan.
Menurutnya, kebutuhan kinerja ataupun kerja institusi TNI semakin kompleks sehingga membutuhkan peran Wakil Panglima TNI.
Institusi TNI kita sekarang ini adalah institusi yang saya kira bukan saja menangani masalah-masalah yang terkaitkan dengan pertahanan negara.
Bukan hanya masalah-masalah yang menyangkut misi dalam peperangan.
bukan hanya masalah perang
Tetapi juga banyak misi lain.
Misi kemanusiaan, mendukung tindakan anti terorisme dan lain sebagainya.
Sebagaimana undang-undang anti terorisme yang baru.
Sehingga oleh karena itu kebutuhan kinerja institusi TNI itu semakin kompleks.
Sehingga oleh karena itu, menurut pandangan saya penting untuk dipertimbangkan dihadirkannya institusi Wakil Panglima TNI.
Melalui Peraturan Presiden atau Perpres nomor 66 tahun 2019.
Tentang susunan organisasi.
Tentara Nasional Indonesia atau TNI, Presiden Jokowi membangkitkan kembali posisi Wakil Panglima TNI. Nah, keputusan Presiden
Itu juga sekaligus membangkitkan diskursus soal kebetulan tentang TNI dan juga tentang organisasinya dan juga.
Tentang seberapa signifikan sebetulnya peran dari wakil panglima.
TNI. Ada yang pro dan juga ada yang kontra terkait dengan kebijakan ataupun keputusan presiden yang kembali.
Mengangkat atau menghidupkan lagi posisi Wakil Panglima TNI. Kita akan coba ulas malam hari ini.
Tentang signifikansi begitu ya ataupun peran dari Wakil Panglima TNI ke depan seperti apa.
Bersama dengan narasumber yang sudah hadir di studio malam hari ini. Di sebelah kiri saya sudah ada Ibu Connie Rahakundini Bakri, analis pertahanan dan juga militer. Bu Kony, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih Ibu sudah hadir di Prime News malam hari ini. Terima kasih kembali. Dan ada Pak Rizal Dharma.
Studi Pertahanan dan juga Studi Strategis Indonesia. Pak Rizal, selamat malam. Malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini. Ya, Kita coba lihat terlebih dahulu seperti apa isi Perpres ya, Perpres dari Presiden Joko.
Ataupun Perpres pasal 13.
Ini terkait dengan susunan.
Organisasi TNI di pasal 3.
Mungkin bisa ditampilkan. Nah, ini dia.
Bu Kony dan juga Pak Rizal.
Ini tentang markas besar.
TNI yang meliputi umur.
Unsur pimpinan maksud kami terdiri atas.
Panglima dan juga Wakil Panglima.
Ini artinya memang.
Lewat Perpres sudah kembali dihidupkan ya.
Ingin ke Bu Kony terlebih dahulu.
Apa yang Anda cermati, Bu Kony, soal
Menghidupkan kembali posisi wakil Panglima TNI.
Apakah ini sebuah kebutuhan ya?
Kebutuhan dari TNI atau
Ini hanya sekedar untuk
Menambah atau memperluas.
TNI dalam hal.
Begini, pertama-tama kita harus sambut baik.
Apa yang dilakukan oleh.
Karena kalau dilihat sebenarnya PR kita ke depannya.
Akan besar dan beban kepada TNI akan lebih besar.
Dengan dibangunnya Kogab Wilhan baru ini.
Yang kita sekarang udah punya tiga Kogab Wilhan ya.
Itu maka kan akan juga lahir di dalam waktu dekat.
Berhubungan dengan ibu kota negara nih.
Yang akan selesai di 2024 targetnya.
Itu akan lahir Kodam baru.
Lanal baru, Lanud baru.
Nah, yang paling penting adalah kita melihat bahwa.
Semua di dalam struktur TNI.
Kasum, punya wakasum.
Aspers punya waspers.
Semualah kalau dulu Bais punya Kabais ya kan.
Terus dan Waka ya.
Ketika saya ngomong ada K itu ada wakanya, ada.
Makanya even Danjen Akademi Militer.
Itu punya Wadanjen Akademi Militer.
Jadi memang sudah sangat normal punya wakil gitu.
Sehingga ketika panglima harus dianggap sudah waktunya memiliki wakil.
Karena terkait tadi adalah perluasan kogab wilhan kita.
Yang sekarang masih baru tiga.
dan mungkin di dua ribu empat puluh lima jadi empat
Kita kan nggak tahu.
Tapi yang pasti di 2024 kita akan punya lahir Kodam baru.
Lanal baru dan Lanud baru.
Maka saya pikir itu fair saja untuk mengurangi.
Karena ada perubahan struktur TNI yang cukup signifikan tadi ya.
Penambahan itu maka posisi wakil panglima juga patut untuk dipertimbangkan.
Sangat patut karena begini.
Tugas panglima ini kan berat lah dari mulai strategi sampai doktrin.
Semua di handle panglima.
Terus bagaimanapun pembinaan.
Penggunaan kekuatan ya kan segala macam.
Nah, sekarang kalau ada Kogab Wilhan, harusnya ada orang yang lebih konsentrasi gitu.
Ya, kepada pembinaan tadi.
Di KUHP seperti apa?
Meskipun operasi operasional itu yang akan deployment tergantung kepada Panglima.

Pembinaannya itu akan lebih jelas gitu.
Karena begini, yang paling penting dari lahirnya Kogab Wilhan baru.
Apalagi nanti akan lahir Kodam baru, Lanal baru, Lanut baru.
Maka yang paling penting adalah masalah interoperabilitas.
Nah, interoperabilitas ini kan trimatra terpadu.
Nah, menurut saya itu memang sudah selayaknya ada yang mengurusi urusan itu dulu.
Dan itu menurut saya wapang gitu.
Lebih kepada teknis ya, lebih kepada teknis strategi.
Pembinaan terhadap tiga matra ini maksud Bu Kony atau bagaimana sebetulnya?
Ya, interoperabilitas itu kan bagaimana membina ketiga matra ini.
Untuk siap dioperasionalkan kapan saja.
Pelatihannya dan lain sebagainya.
Nah, itu juga membangun network centric warfare misalnya.
Nah, ini kan semuanya kalau semua beban di panglima.
Dan panglima kan tugasnya ke dalam negeri, ke luar negeri, dan semuanya kan.
Nah, ini menurut saya sudah waktunya memang dibagi.
Ada yang lebih konsen untuk ke dalam gitu.
Jadi itulah kemudian pembagian tugasnya kira-kira begitu ya Bu Kony ya?
Wakil Panglima menurut Anda lebih tepat kemudian mengurusi hal hal seperti
Teknis pembinaan terhadap tiga matra, sementara Panglima lebih ke unsur-unsur yang
Strategis begitu kebijakan atau bagaimana?
Jadi begini, sebenarnya dua-duanya hampir sama, tapi ini kalau wakil itu lebih kepada lahirnya Kogab Wilhan.
Sehingga harus ada yang arrange lebih khusus tentang pilihan itu.
Karena masalah terbesar KUHP itu di interoperabilitas.
Ya kan? Nah, apalagi ini kan sekarang baru 3 hari ini kekhawatiran kita.
Saya nggak tahu nih 2024 ke 2045 apakah kita harus tambah satu?
Karena menurut saya kalau idealnya Kogab Wilhan kita 4 nanti itu bisa masuk ke strategi pertahanan.
Tapi intinya tiga itu menurut saya tidak cukup kalau Indonesia mau menjadi.
Dan mendukung visi presiden tentang poros maritim dunia ataupun nawacita ketika mereka harus hadir.
Di dua samudra dan dua ruang dirgantara.
Oke, oke, baik. Saya ke Pak Rizal. Pak Rizal, kalau kemudian kata Presiden menghidupkan kembali wakil Panglima,
Ya karena kelembagaannya kan sudah ada, sudah ditandatangani.
Kemudian memang pekerjaan rumah dari wakil TNI ini begitu besar begitu karena cakupannya sangat luas.
Apakah itu kemudian bisa menjadi dasar bahwa wakil panglima ini perlu untuk dihidupkan kembali setelah 20 tahun?
Kalau saya punya pandangan bahwa justru yang harus dioptimalkan adalah bagaimana keberadaan dari Kogab Wilhan tersebut.
Bagaimana Kogab Wilhan itu bisa berjalan dalam suatu satuan komando ya, dipimpin oleh si Panglima Kogab Wilhan.
Dia bisa mengoperasikan antar matra atau trimatra terpadu tersebut.
Di dalam satu.
wilayah-wilayah.
di dalam satu wilayah tertentu
Jadi itu dia beroperasi dalam wilayah tertentu.
Dan kemudian di luar itu adalah juga bagaimana mengoptimalkan dalam interoperability atau penggabungan trimatra terpadu.
Sekarang ini kita baru punya yang namanya Komando Operasi Khusus Koopsus yang di bawah Mabes TNI.
Nah, itu adalah bagaimana dioptimalkan.
Jadi bagaimana mengoptimalkan struktur TNI yang secara geografis maupun dalam penugasan misi khusus.
Nah, kedua hal tersebut kalau menurut saya yang dioptimalkan adalah si Pangkogabwilhan tersebut untuk secara geografis.
Kalau untuk misi-misi khusus ada si Pangkoopsus tersebut.
Bagaimana strukturnya adalah langsung ke panglima kalau menurut saya.
Itu dia ada, jadi panglima ini adalah pejabat atau seorang jenderal yang memiliki kewenangan untuk mengoperate dari tentara.
Melakukan pengerahan pasukan, melakukan pembinaan kekuatan.
Nah, sementara untuk strategi, untuk perencanaan, untuk pembangunan alutsista, kemudian pemenuhan Renstra itu dilakukan oleh Kementerian Pertahanan.
Kalau menurut saya yang lebih urgent adalah bagaimana mensinergikan antara Kementerian Pertahanan dengan Mabes TNI.
Artinya sekarang ini, yang sekarang ini memang.
Menurut Anda belum begitu optimal ya, pengoptimalan semuanya, termasuk juga tadi soal sinergitas tadi yang Anda katakan.
Ya karena begini, karena Menteri Pertahanan itu kan adalah otoritas politik.
Otoritas politik yang menyusun satu kebijakan. Kemudian sekarang ini sudah dilengkapi juga dengan wakil menteri pertahanan.
Adalah sekarang bagaimana sekarang justru kalau menurut saya memenuhi yang lebih prioritas minimum essential force, MEF.

Bagaimana memenuhi kebutuhan industri pertahanan. Kemudian bagaimana merancang suatu TNI yang kuat.
Bagaimana tiga angkatan ini bisa dipenuhi kebutuhan alutsista maupun kebutuhan kesejahteraan prajuritnya.
Itu yang di benak saya. Kemudian untuk pengoperasian itu bertumpu kepada panglima selaku operator.
Menurut di benak saya seperti itu.
Jadi wakil panglima menurut Anda justru tidak perlu.
kalau saya tidak perlu
Tidak perlu, menurut saya tidak urgent.
Karena itu wakil itu adalah kalau menurut saya itu diperlukan pada saat situasi negara benar benar dibutuhkan dalam keadaan suatu menghadapi ancaman.
Nah, kalau sampai saat ini relatif yang namanya ancaman yang manifest itu dari luar tidak begitu nyata.
Ancaman yang potensi ancaman yang ada ini adalah dari sisi kewilayahan, dari sisi geografis. Misalnya potensi spill over konflik di Laut Cina Selatan.
Di situlah yang harus diperkuat Kogab Wilhan.
Dan bagaimana Kogab Wilhan itu bisa melakukan pengembangan kekuatan, bisa melakukan operasi Trimatra terpadu dengan dipimpin oleh seorang Panglima Kogab Wilhan yang langsung berada di bawah komando dari Panglima TNI.
Tapi kalau kemudian bagian dari untuk mengoptimalkan itu adalah diperlukan posisi wakil panglima itu bagaimana, Pak Rizal?
Kalau wakil panglima kan tadi dalam salah satu.
Kekuatan pasukan dalam hal Trimatra terpadu seperti itu. Nah, itu kalau menurut yang
Bisa dilakukan oleh seorang panglima. Dan sudah cukup begitu. Dan lantas untuk kerjasama antara pengerahan.
Trimata Terpadu itu adalah cukup.
Dibebankan kepada panglima.
Pilihan. Sekarang penting.
Menurut saya dibentuk dulu Kogab Wilhan tersebut.
Oke. Dibentuk dan dioptimalkan.
Begitu ya? Dibentuk belum.
Sampai hari ini bentuk ya belum.
Terus kemudian kita juga belum tahu.
Siapa aja yang jadi Pangkogabwilhan?
Terus kemudian dibentuk ditunjuk wakil panglima.
oke bukannya bagaimana ini kogak wilhan belum terbentuk
Tapi sudah ada wakil panglimanya.
Anda punya pendapat yang berbeda tidak soal itu?
Pokoknya yang pasti.
Kogab Wilhan itu akan dikepalai oleh bintang 3.
Apa yang disampaikan Pak Rizal tadi.
ini kan sama yang saya sampaikan sebenarnya
Tentang tugasnya apa, kemudian lingkupnya bagaimana.
Terus perannya apa.
Tetapi tadi yang disampaikan Pak Rizal.
Juga terkait Kemhan, ini juga.
Memang betul tentang kebijakan.
Itu lebih ke politik dan lain sebagainya.
Tapi kalau kita mau melihat langsung.
Kepada kita kan bicara tentang.
Itu jelas-jelas dinyatakan.
Dan wakil panglima adalah membuat.
Kebijakan, menyusun postur.
Membuat strategi, sampaikan ke doktrin.
Nah, kan sudah jelas.
Jadi apa yang tadi disampaikan memang idealnya.
Itu di Kementerian Pertahanan.
Tapi sekarang pertanyaannya so far.
Contoh, apakah ketika Presiden
di dua ribu empat belas menyatakan indonesia menjadi visi
Poros maritim dunia, lalu Kemhan bikin strategi.
Dan kebijakan menuju TNI Poros Maritim Dunia.
Kalau sudah di 2014 hari ini TNI.
Udah punya 500% anggaran pertahanan.
Daripada 2014 kalau menurut saya.
Karena nggak ada itulah gitu loh. Tapi kembali.
Kepada Kogapihan tadi, menurut saya udah.
Jelas bahwa ini di kepala bintang 3.
Nah, kalau ada tiga Kogab Wilhan, kan tadi.
Presiden bilang, saya nggak tahu minggu depan, bulan depan.
Tahun depan. Yang pasti ini dipersiapkan.
Karena kan TNI ini nggak dipersiapkan kayak kita beli ke mall.
Perlu apa tinggal ambil dibawa pergi gitu.
Kan nggak begitu. Makanya harus disiapkan.
Dari sekarang. Nah, contoh sekarang.
Kogab Wilhan 3 misalnya. Itu sekarang mereka.
Itu bintang 3. Makanya.
Disampaikan dan saya rasa.
Ini tidak tertulis di.
Di perpresnya, tapi.
Dinyatakan dengan tegas bahwa sebaiknya.
Adalah bintang 4, pernah menjabat kepala staf.
Sehingga akhirnya orang mendorong kan.
Pertanyaannya kepada siapa nih akan menjadi.
Wakil Panglima TNI. Sudah mulai ada.
Siapa yang akan mendapatkan kursi.
Kalau betul kita konsekuen.
Bahwa kan Kogab Wilhan ini semua bintang 3.
Dan ini harus di bawah Wapang.
Wapang itu harus bintang 4. Nah, bintang 4 itu kan harus
Harus aktif dong, nggak mungkin mantan.
Nah, kalau kita bilang aktif kan sekarang cuma ada tiga.
Pertama, Kepala Staf Angkatan Laut.
Kedua kepala staf angkatan udara.
Kepala Staf Angkatan Darat. Nah, Kasal.
Akan pensiun di bulan April. Kalau Pak Yuyu.
Itu angkatan udara juga. Panglimanya udara.
Wakil udara kayaknya ini akan memicu.
Banyak pertanyaan. Jadi menurut saya.
Secara logik yang paling akan.
Terpilih itu sepertinya Pak Andika Perkasa.
Karena beliau kasat gitu loh.
Oke, oke. Nanti kita bahas soal itu ya, Bu Kony dan juga.
Pak Rizal soal siapa kemudian yang paling pos.
Untuk menjadi wakil panglima termasuk.
Tadi Pak Rizal sempat mengatakan bahwa.
Ancamannya ini justru.
Dalam begitu ya Pak Rizal ya?
Ancaman yang akan dihadapi oleh TNI sehingga kemudian.
Membutuhkan posisi wakil panglima. Nah, kita akan bahas.
Soal ancaman-ancaman apa kebetulan yang
Memang ini akan dihadapi oleh TNI.
Tapi kita harus break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, menarik, kita akan lanjutkan.
Presiden Jokowi membangkitkan kembali.
Posisi Wakil Panglima TNI tadi sudah banyak.
Kita dengarkan perspektif dari Bu Kony dan juga.
Pak Rizal, tapi saya akan ke Pak Rizal lagi. Pak Rizal tadi
sempat menyinggung soal ancaman ancaman sebetulnya
Ancaman apa yang paling nyata dihadapi?
Atau akan dihadapi tantangannya.
Begitu ya oleh TNI sendiri.
Ke depan sehingga Anda menyimpulkan.
Bahwa tidak perlu ada wakil Panglima TNI.
Memang apa yang sebaiknya difokuskan oleh TNI?
Ke depan ini? Ya, kalau soal ancaman ini kan yang.
Yang nyata ini.
Sebenarnya kalau dari ancaman domestik adalah.
Separatisme dan juga.
Terorisme. Itu dua hal.
Terus kemudian kalau dari luar.
Pecahnya konflik di.
Laut Cina Selatan seperti itu. Oleh karena itu.
Mengapa kita membangun.
Pangkalan yang cukup besar.
Di Natuna dan terus itu dikembangkan.
Terus dan itu saya pikir cukup baik.
Dan nanti untuk apabila.
Nanti akan dibangun atau dibentuk.
Ya tentu itu merupakan satu.
Hotspot yang menjadi prioritas.
Namun kalau saya lebih.
Condong adalah bagaimana membangun.
Pertahanan dan bagaimana melakukan.
Komponen pertahanan itu.
Terutama khususnya bagaimana.
Alutsista yang ada.
Kerjasama pertahanan itu.
Industri pertahanan itu.
Juga ditingkatkan. Bagaimana alih teknologi.
Pertahanan itu juga.
Nggak lama lagi, itu harus dipenuhi. Masih banyak.
Yang bolong untuk bisa dipenuhi.
Sampai 2024. Sekarang.
Sebentar lagi udah tahun 2020, 4 tahun.
Untuk memenuhi Renstra.
Bukan waktu yang apa namanya yang.
Sekali, itu harus bisa dipenuhi.
Sampai sejauh mana kesiapan kita.
Pembangunan Kogab Wilhan.
Kemudian juga akan.
Tadi Bu Kony juga sudah sampaikan.
Bahwa akan dibangun beberapa lanal ya.
Terus kemudian juga.
Marinir, Lanut, Kodam.
Kemudian juga marinir ada penambahan.
Divisi juga itu dipenuhi dulu.
Dipenuhi dulu, jadi dari bawah dulu.
Gitu, Mas. Dari bawah dulu.
Terus kemudian juga.
Pangkogabwilhannya itu dibentuk.
Organisasi Kogab Wilhannya.
Tersedia bila mana.
Mengorganisasikan di handle oleh seorang.
Cukup merasa kerepotan menangani.
Hal tersebut barulah.
Di apa namanya.
Dibutuhkan posisi wakil panglima. Wakil.
Tapi dari kacamata Anda, Pak Rizal.
Kalau kemudian akhirnya ini kan hak prerogatif presiden lagi-lagi.
Ya, menentukan wakil Panglima TNI.
Bahwa kemudian sudah diteken perpresnya.
Jadi Anda melihat kebijakan presiden ini.
Seperti apa menghidupkan kembali wakil Panglima TNI ini?
Saya nggak tahu seperti apa itu kan.
Yang ada di benak Pak Presiden. Gitu.
Kalau menurut saya kalau terlalu.
Organisasi ada wakil panglima.
Yang mana ini sudah 20 tahun lebih.
Tidak ada, kemudian dihidupkan lagi.
Itu justru yang saya khawatir akan menimbulkan.
Satu tanda tanya sebenarnya sedang.
Menghadapi satu ancaman apa.
Sehingga dibutuhkan seorang wakil panglima.
Artinya pemilihan wakil panglima ini bukan berdasarkan
Ada ancaman atau tantangan ke depan.
Dari tubuh TNI. Ada alasan yang lain menurut
Dari bacaan Pak Rizal.
Kalau saya ya tentu ada alasan yang lain. Kalau dari sisi ancaman.
Sebenarnya ancaman eksternal itu.
Adalah cuma dari kemungkinan.
Terus kemudian juga soal masalah.
Ya, dispute di sekitar.
wilayah perbatasan kemudian ya itu juga yang saya ingin mencari

Itu lebih banyak dan juga ancaman.
Berupa gerakan separatisme.
Seperti itu. Nah, kalau menurut saya.
Yang harus di.
Perkuat dibangun adalah bagaimana.
Kalau dari sisi TNI, bagaimana
Kogab Wilhan itu bentuk efektif.
Kemudian Koopsus juga.
Kopsus gabungan antar tiga.
Pasukan khusus.
Tiga angkatan itu.
Betul betul bisa efektif.
Operasi dari.
Organisasi TNI ini.
Atau berdasarkan.
Pembagian pada kewilayahan dan kepada.
Misi khusus kewilayahan atau.
Geografis berdasarkan pada Kogab Wilhan.
Kemudian misi khusus terhadap.
Sekarang ancaman itu dari dua organisasi.
Itu aja udah cukup.
Apa namanya, sudah cukup padat gitu loh.
Dan juga belum terbentuk secara.
gue bilang belum terbentuk sama sekali
Koopsus baru aja terbentuk gitu loh.
Nah, ini masih diperlukan suatu pengembangan.
Itu dulu dipenuhi. Dan untuk memenuhi itu.
Bukan hanya tugas Mabes TNI.
Tapi juga tugas Kementerian Pertahanan.
Nah, Kementerian Pertahanan inilah yang
Menurut saya harus betul-betul bisa.
Memenuhi apa yang menjadi kebutuhan dari.
Oke baik, Bu Kony ada pendapat yang lain?
Termasuk juga soal ancaman. Kalau
Anda katakan memang kita perlu wakil.
Panglima TNI, memang ancaman apa yang sebetulnya
Nyata dihadapkan sehingga betul-betul.
Kita butuh organisasi ataupun struktur.
Wakil Panglima TNI yang dihidupkan kembali.
Begini, kalau ancaman tuh nggak pernah bergeser.
Menurut saya dari yang terkini ya.
sampai diperkirakan sampai dua ribu dua puluh

Itu adalah ancaman perang mindset yang paling besar.
Itu memang inward looking. Kemudian juga terorisme, radikalisme.
Sudah disampaikan, ancaman cyber.
Senjata dan lain sebagainya.
Pelanggaran wilayah. Tapi begini loh, kita kembali.
Kepada kebijakan ini kan harus.
Filosofinya jelas dulu apa. Menurut saya.
Dirgantara dunia, poros permukaan dunia.
Cara kita membuat sistem.
Pertahanan sudah harus berubah dari yang defensif.
Sudah harus ofensif pasif.
Apa sih makna ofensif pasif? Kita udah
Nggak bisa melihat lagi TNI yang dari.
Wilayah kedaulatan itu ke dalam, tapi sudah.
Keluar. Contoh, tadi misalnya disampaikan oleh
Pak Rizal tentang bagaimana pelanggaran wilayah.
Di maritim ataupun ruang.
Udara. Nah, itu harus kita bisa counter.
Jauh melampaui dari.
Kedaulatan. Jadi sekarang gini, seperti
Australia dia punya Australian Maritime.
Membelah Indonesia di bagian tengah. Nah, kita
Bisa punya nggak seperti itu? Mungkin nggak se ekstrim
Itu, tapi bagaimana misalnya memperkuat.
Sistem pertahanan kita kembali lagi.
Dari kekuatan regional yang kita bangun bersama.
Negara ASEAN dengan.
Nah, itu membuat sebuah.
Struktur pertahanan yang besar. Nah.
Akhirnya sekarang kita perhatikan, tadi kan saya ceritakan.
Kasum punya Wakasum, Aztec punya Waaztec.
Kabais saja punya wakabais gitu. Nah, masa
Sekarang panglima nggak punya wakil panglima sementara.
Roadmap pertahanan kita itu akan berubah.
Karena sekarang kita lihat ya, kalau kita lihat.
Kogab Wilhan. Kogab Wilhan itu apa sih tugasnya?
Dia itu akan konsentrasi kepada operasi militer.
Perang dan operasi militer selain perang di dalam.
Wilayah pertahanan dia. Nah.
Kogab Wilhan itu punya 7 staf.
Tujuh kepala staf. Misalnya saja asisten.
Kepala Staf, kemudian Inspektur Gabungan Wilayah.
Pertahanan, kemudian juga punya.
Kepala staf ahli.
Akan menjadi besar strukturnya.
Kali tiga sudah berapa?
Ya kan? Dan sekali lagi pada saat
Operasional gitu, pembinaan untuk.
Menuju mereka siap dioperasionalkan.
Menurut saya tugas panglima itu akan jadi berat.
Kan kita nggak bisa lihatnya sekarang.
Lihatnya nanti kalau sudah terbangun seperti apa.
Itu kenapa dari sekarang sudah mesti dibentuk.
Roadmapnya seperti apa. Nah, bahwa
Kemudian kembali kepada pasal yang mengatur tentang
Wakil Panglima. Kalau kita kembali kepada
Perpres ya jelas dinyatakan kok.
Tugas wakil panglima itu membantu tugas harian.
Panglima dalam saran kebijakan.
Menyusun strategi militer.
Postur dan juga doktrin.
Kan sudah jelas. Dan yang paling penting kenapa
harus oleh wakil panglima disampaikan dalam pasal nomor berapa
Saya lupa bagaimana dia harus.
Ketika Pak Panglima TNI berhalangan.
Atau sedang bertugas.
Keluar. Gitu kan? Kita hadirkan, kita hadirkan.
Bu Kony dan juga Pak Rizal seperti apa.
Isi perpresnya berkaitan dengan
Tugas dari Wakil Panglima.
Kita sudah siapkan grafisnya.
Bisa sekaligus ditunjukkan agar kemudian juga Anda.
Bisa menyimak bersama seperti apa kemudian tugas-tugas.
Wakil Panglima ke depan. Oke, ini sudah.
Muncul di belakang.
Pasal 15 ya, Wakil Panglima mempunyai tugas.
Membantu pelaksanaan tugas harian Panglima.
Memberikan saran kepada Panglima terkait pelaksanaan.
Kebijakan Pertahanan Negara.
Pengembangan postur TNI, pengembangan.
Pembinaan kekuatan TNI serta penggunaan kekuatan TNI.
Sementara dan atau berhalangan.
Tetap dan melaksanakan tugas lain.
Yang diperintahkan oleh Panglima.
Ini tugas-tugasnya Pak Rizal. Jadi menurut
Anda tugas-tugas ini belum perlu untuk
Di apa? Di.
Dijabat oleh seorang wakil Panglima TNI?
Jadi begini, kalau.
Menurut saya itu kan tadi seperti.
Saya kembali bahwa.
Yang harus dioptimalkan sekarang dibentuk.
Dulu organisasinya dari bawah.
Kogab Wilhan itu dibentuk dulu.
Kemudian juga bagaimana.
Jajarannya. Itu satu sisi. Kemudian.
Kita ini mampu atau tidak.
Dibutuhkan oleh Kogab Wilhan.
Pada intinya ini kan Kogab Wilhan adalah.
Mengoperasikan tiga matra.
Secara terpadu baik dalam.
Hal operasi militer selain.
Perang maupun operasi.
Militer seperti itu.
Tersedia atau tidak. Nah, kalau menurut saya ini.
Adalah kembali tugas yang utama.
Adalah dari Kementerian Pertahanan.
Kementerian Pertahanan ini mempersiapkan.
Infrastruktur pertahanannya ini.
Sejauh mana? Nah, ini kembali.
Kepada MEF. MEF ini sebenarnya tercapai.
Atau tidak. Itu harus ada ukurannya.
kita kejar sampai dua ribu dua puluh empat
Nanti. Nah, kemudian kembali.
Untuk membantu pelaksana tugas harian.
Panglima dan lain sebagainya.
Wakil panglima ini adalah.
Dia bagaimana mengorganize Kogab Wilhan.
Tapi untuk tugas sehari-hari.
Penggunaan, kemudian pembinaan.
Semua ada kepala staf.
Kepala staf itu juga melakukan pembinaan.
Melakukan juga bagaimana.
Pengembangan organisasi dari.
Dan pemenuhan dari kebutuhan.
Sudah ada kepala staf masing-masing begitu ya, Angkatan Darat, Laut, Udara.
Memang kepala staf masing-masing.
Tidak melakukan pekerjaan.
Tapi kan penggunaan operasi militer.
Secara trimatra terpadu itu tidak tiap hari.
Oke, oke. Bu Kony ada tanggapan yang lain?
Oh, kalau saya kira sih di dalam.
Perpresnya sudah jelas disampaikan kok.
Bahwa di situ ditulis tentang betul pembinaan.
Ada di tangan kepala staf. Tapi tentang
Dari Kastaf itu ada.
Wakil Panglima. Makanya disampaikan.
Situ bahwa ditekankan wakil panglima.
Itulah yang akan bertanggung jawab terhadap.
Interoperabilitas Trimatra Terpadu.
Jelas itu dinyatakan dalam Perpres.
Jadi sekarang kalau saya pikir kalau kita masih mau bantah.
Perpres di tangan presiden.
Kan nggak mungkin juga. Karena kan pasti sudah melibatkan Mabes TNI.
jadi menurut saya sudah tidak usah dipendebatkan
Kenapa ada Wapang? Cuma saya menyerang harus.
Wajib kita menerangkan kenapa Wapang itu diperlukan.
Oke, yang jelas opang itu sudah ada begitu ya?
sudah ada karena gini saya mau tambahkan sedikit ya
Kalau kita lihat sekarang Menteri Pertahanan yang baru.
Bicara apa di Unhan beberapa hari yang lalu.
Itu jelas dinyatakan oleh beliau.
Bahwa sekarang kita hitung berapa kemampuan kita.
Menghadapi Cina misalnya kan dengan
Misal segala macam.
Beliau menyatakan harus sekarang
tiga kali atau enam kali lipat dari apa yang kita
Kemampuan hari ini. Bayangkan baru ngomong itu aja.
Kita bisa bilang bahwa beliau menyatakan.
Tahun depan. Nah, kalau kita kan kalau
Bicara tentang menaikkan anggaran pertahanan.
tidak cuma mata mata alutsista yang diperkuat gitu loh
Tapi bagaimana juga tadi tentang pembinaan kekuatannya.
Tentang gelarnya, tentang posturnya, strateginya gitu.
Oke, wakil panglimanya sudah ditandatangani.
Perpresnya, lalu kemudian pertanyaan adalah.
Siapa kemudian yang menurut Bu Kony dan juga
Pak Rizal memang punya possibility yang paling besar.
Untuk menjabat sebagai Wakil Panglima TNI.
Dari matra yang mana dan bagaimana.
Menjawab soal khawatiran bahwa bisa.
Menciptakan matahari kembar.
Di dalam institusi TNI ketika.
Ada posisi wakil panglima ke depan. Kita bahas nanti.
Usai jeda kami akan segera kembali.
Ya, Perpres soal Wakil Panglima TNI sudah tanda tangani.
Artinya kita hanya tinggal menanti siapa yang akan dipilih.
Oleh Presiden begitu ya Pak Rizal dan juga Bu Kony.
Untuk menjabat sebagai wakil Panglima TNI.
Ke publik soal siapa kemudian.
Menjadi wakil Panglima TNI.
Karena bintang 4 tentunya ya.
Bu Kony, Pak Rizal, dan juga.
Mantan kepala staf begitu ya. Ini adalah
Nama-nama yang kemudian.
Muncul ada kepala staf.
Angkatan Darat Andika Perkasa.
Memang tengah menjabat saat ini, Kasat.
Andika Perkasa ini adalah profilnya.
Yang bisa Anda juga simak. Kemudian.
Ada nama yang lain.
KSAL Siwi Sukma.
Ini yang juga.
Muncul dan yang terakhir tentu adalah.
Yuyu Sutisna, Pak Yuyu Sutisna.
Ini adalah profil-profil yang kemudian.
Possibility paling besar untuk.
Menjadi wakil panglima.
TNI. Saya ke Bu Kony kalau begitu. Bu Kony, bacaan Anda.
Misalnya ini memang dari tiga ini ya, Bu Kony ya.
Apa ya, paling memungkinkan lah kira-kira.
Untuk menjadi wakil Panglima TNI? Saya rasa sih.
Semua sebenarnya tiga-tiganya memiliki peluang. Kalau kita
Memang kembali menyatakan bahwa.
Wakil panglima itu harus mantan.
Kepala staf. Tetapi kan logik kita.
Harus berbicara nih. Kalau logik berbicara.
Pak Kasal kita, Pak Siwi Sukmaji.
Itu kalau nggak salah akan pensiun.
Di bulan April. Kemudian.
Jadi nggak mungkin lah masa 4 bulan.
Misalnya dilantik besok masa 4 bulan April tahun depan ya.
Depan lagi. 2020. Kalau
Pak Yudi Sutisna, menurut saya kalau sampai
Angkatan Udara itu akan.
Akan memancing kontroversi.
Barulah gitu kan. Karena sama-sama dari matra yang sama.
Bukan dari merekanya loh, yang suka bikin.
Masalah kan sebenarnya sipilnya gitu lah. Nah.
Jadi itu. Nah, jadi menurut saya paling.
Logik ya Pak Andika Perkasa.
Dan lihat aja dari tahun lahir aja, tahun lahirnya.
Tahun 64. Yang keduanya kan sudah lahir.
tahun enam puluh empat itu paling logik karena mungkin
Ya, betul ada pertimbangan secara.
Dimensi waktu ya. Tapi kalau kebutuhan?
Ada kalau ada lagi sih.
Sebenarnya sekarang mantan kepala staf yang masih belum.
Pensiun. Ada, saya nggak usah sebutkan namanya.
Tetapi itu juga akan pensiun dalam waktu dekat.
jadi makanya saya bilang akhirnya yang aktif ini yang
Akhirnya kita akan soroti.
Tapi itu kan ada dimensi waktu nih Bu Kony. Tapi
Kalau bicara soal kebutuhan.
Organisasi TNI, apakah memang
Untuk Andika Perkasa begitu.
Wakil panglimanya, apa kepada matra?
Darat atau bisa juga kemudian yang lain-lain?
Kalau saya lihat sih, kalau matra sih sama-sama.
Aja lah kalau udah ada panglima di sana.
Dan ini tentang bicara interoperabilitas.
Maka yang memimpin Angkatan Darat kah?
Wapangnya atau kasokah atau. Sama saja begitu ya.
Atau Kasau kah? Ya sama saja gitu.
Tapi yang kita mesti lihat kan tadi.
Pertanyaannya siapa kira-kira? Iya. Dan kembali.
Kalau kepada harus mantan kepala staf, harus.
Bintang 4, ya di antara tiga.
Beliau tiga ini yang para kepala staf.
Tetapi dari saya, menurut saya paling logik.
Sehingga tidak terjadi lagi pergantian.
Waktu dekat, yaitu Pak Andika Perkasa. Oke.
Baik, Pak Rizal, kalaupun.
Wakil Panglima nanti sudah akan dipilih.
Ada yang mengatakan bahwa ini possible.
Untuk juga menimbulkan matahari kembar gitu.
Nah, itu saya pengen jawab juga nanti. Nah, itu seperti apa?
nanti bu kondi juga jawab tapi pak arizal dulu
Menurut Anda apakah benar demikian atau bisa jadi juga?
Wakil Panglima itu ditunjuk.
Dan kemudian dibentuk.
Nggak akan ada matahari kembar.
Karena ada beberapa kayak misalnya.
Bais. Bais itu dua-duanya.
Kabais, Wakabais bintang.
Dua. Dan nggak ada matahari kembar di situ.
Dan saya pikir di dalam.
Struktur organisasi TNI ini.
Sudah jelas gitu loh.
Dan juga kewenangan.
Dan tanggung jawabnya.
Isu soal matahari kembar itu.
Saya pikir kecil sekali. Cuma.
Kalau saya tetap bertahan dengan.
Pendapat saya bahwa.
Mubazir lah. Bapak ingin bilang presiden nggak perlu. Mubazir.
saya tetap nge pendapat saya sendiri
Oke, Bu Kony bagaimana? Matahari kembar.
Kalau pendapat Anda bagaimana? Begini ya, kita tuh kadang-kadang.
Sipil suka melihat seolah-olah militer itu kayak kita.
Acak-acakan gitu. Kalau dilihat dari tugas.
Dari atas A bisa ke bawahnya itu jadi Z.
Di tentara itu nggak akan terjadi karena ketika.
Panglima tertinggi itu bicara A, maka sampai
Ke yang paling bawah itu akan A, karena kesetiaan.
Tegak lurus. Meskipun bintangnya sama begitu ya.
Kembali soal matahari kembar.
Jadi jelas kalau di militer itu nggak akan mungkin ada matahari.
Kembar karena jelas semua apa.
Tupoksinya masing-masing apa. Yang sekarang.
Saya heran, itu tuh saya dari tadi itu bingung sebenarnya.
Baru mengangkat wakil panglima gemparnya.
Udah seperti mau ada apa. Ini saya yang lebih bingung.
Adalah wamen itu banyak sekali. Wamen.
Udah mau jadi berapa kemarin 17 mau tambah 6 lagi.
Kok nggak ada yang komplain? Sekarang ya.
Kalau kita angkat wakil panglima, udah jelas ada perpresnya.
Ini tiba-tiba ada wakil wamen.
Menyerap anggaran negara demikian.
Besar, kok nggak ada perpresnya?
Tiba-tiba bisa. Jadi menurut saya kenapa kita mempermasalahkan
Yang udah pasti udah jangka.
Panjang dipelajari.
Kita tuh harusnya sangat ribut kenapa tiba-tiba Wapang.
Ada yang punya waktu, apa lagi apa?
Kita ribut karena Pak Rizal bilang mubazir, Bu Kony.
Oh ya nggak mungkin.
Abis ini ditangkep loh dia. Gimana?
Gimana Pak Rizal? Meskipun Anda katakan.
Pendapat Anda saja deh bagaimana? Ya kalau.
Saya lihat dari ketiga ini yang paling.
Masuk akal ya.
Jenderal Andika ya. Saya lihat dari itu.
I finally you said that. Ya.
Habis disodorin berapa lagi gitu kan.
Dan dengan alasan yang cukup logis.
Bahwa yang dua kepala staf yang lain.
Kan satu sudah.
Nggak terlalu lama lagi.
Dia masuk usia pensiun.
Dan kemudian juga ada satu dari.
Angkatan yang sama. Kalau dari antar panglima.
Dan wakil panglima berhasil.
Jadi memang dari.
Dari angkatan berbeda. Kalau misalnya memang.
Akhirnya harus ada yang namanya.
Wakil Panglima. Oke, baik, terakhir.
Dari Pak Rizal, karena.
Wakil Panglima juga tinggal menunggu waktu saja.
Siapa yang kemudian akan ditunjuk.
Catatan Anda ke depan untuk institusi TNI seperti apa?
Untuk kemudian memperkuat TNI.
Begitu ya untuk pertahanan kita.
Bagaimana? Ya, kalau menurut saya.
Kalau nggak salah ada tiga.
Dan itu tentu yang memenuhi adalah.
Negara yang harus memenuhi.
Negara adalah siapa otoritas yang
Kementerian Pertahanan. Bagaimana Kementerian Pertahanan?
Bisa memenuhi apa yang dibutuhkan oleh.
Organisasi TNI. Seperti itu.
Tentu dengan mengikuti.
Baik eksternal maupun internal.
Oke baik, dari Ibu Kony bagaimana?
Kalau kembali yang sampaikan Pak Rizal, apa?
Well equipped. Bagaimanapun juga.
Itu terkait kepada kebijakannya seperti apa.
road mapnya seperti apa nah sekarang pertanyaan saya
Kan balik lagi tadi, kalau roadmap pertahanan
Kita itu adalah sekarang menjadi outward looking.
Defense yang akan menetapkan.
Kita bicara kekuatan laut hijau lah.
Kita menyebutnya Kodrat Angkatan Laut. Bagaimana
Itu kemudian menjadi laut biru mencapai.
Nawacita, polisinya dulu mesti jelas.
Roadmap dulu mesti jelas, baru ke arah sana.
Contoh ya, kita tuh masih salut sama Polri.
Polri itu bisa menaikkan anggaran pertahanan sampai 100.
Karena punya roadmap gitu, roadmapnya jelas. Nah.
Ini yang saya harapkan bukan saja TNI bisa.
Menaikkan cuma 100, tapi seperti harapan.
Tapi kembali lagi PR-nya juga di tangan Pak Prabowo gitu.
Sebagai Menteri Pertahanan, buatlah.
Roadmap pertahanan yang jelas ketika TNI.
Itu mau jadi ke mana dengan tiga pilihan kah?
Wapang apa dua wapang kayak seperti
Wamen ada dua tuh di kementerian lain. Nah,
Jadi menurut saya nggak usah diperdebatkan soal itu ya. Tapi sudah jelas.
Kalau roadmapnya jelas maka kebutuhannya akan.
terlihat oke biasanya biasanya kita angkat soal wamen bu
Kalau ada betul-betul jadi 6 ya. Ini karena belum.
Karena belum pasti juga. Terima kasih banyak Bu Kony.
Terima kasih banyak Pak Rizal untuk.
Diskusinya yang sangat menarik, kita akan tunggu.
Siapa kemudian nanti yang akan dipilih?
Ataupun ditunjuk menjadi Wakil Panglima TNI. Terima kasih.
Sudah hadir di Prime News dan berdiskusi pada malam hari ini.
Kami harus break, kami akan segera kembali.
Saat lagi dengan informasi lain, tetap bersama kami.